Sementara itu, PKS mempertegas dukungannya kepada Prabowo untuk menjadi calon presiden pada pemilu 2019 mendatang.
PKS siap berkoalisi dengan menyertakan 9 daftar nama bakal calon wakil presiden.
Beberapa nama disebut seperti Ahmad Heriawan, Hidayat Nur Wahid, dan Anies Mata.
Di hadapan para kadernya dan warga nelayan Batangan, Pati, Jawa Tengah,
Presiden PKS Sohibul Iman memastikan partainya mendukung Prabowo Subianto sebagai capres pada Pilpres 2019 mendatang.
Namun untuk berkoalisi, PKS mengajukan syarat penyediaan kursi calon wakil presiden untuk sederet nama kadernya.
Menurut Sohibul Iman, syarat yang diajukan adalah mutlak jika Prabowo ingin mendapatkan dukungan dari PKS.
Pengurus PKS saat ini sudah menyiapkan 9 nama yang akan ditawarkan kepada Prabowo nanti.
Mereka adalah Ahmad Heryawan, Hidayat Nur Wahid, Anis Matta, Irwan Prayitno, Sohibul Iman, Salim Segaf Al-Jufri, Tifatul Sembiring, Muzamil Yusuf,
Dan Mardani Alisera.
Sohibul Iman menuturkan sejak awal PKS menghendaki adanya calon presiden selain petahana.
Menurutnya, deklarasi Gerindra untuk mengusung Prabowo Subianto menjadi calon presiden menandakan Presiden Joko Widodo.
Tak akan melenggang tanpa pesaing di pemilu 2019 nanti.
Kalau PKS sendiri sudah sejak jauh-jauh hari mencalonkan 9 orang.
Kami sebut capres dan cawapres ya.
Nah, nanti pada ujungnya kita ini akan jadi capres atau jadi cawapres, itu tergantung konstelasi politik.
Tapi hari ini yang saya kira ya yang sangat realistik di hadapan kami dengan deklarasi Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Dan beliau diperintahkan untuk membangun komunikasi dan beliau sudah menyampaikan akan berkomunikasi dengan PKS.
Maka salah satu peluang terdekat bagi PKS adalah menjadi cawapres dari Pak Prabowo.
Di antara 9 orang itu.
Sohibul Iman menambahkan PKS tak mau berandai-andai jika Prabowo tidak memilih calon yang disodorkannya.
Sebagai orang yang ada di lembaga eksekutif PKS, Sohibul telah menerima mandat dari Majelis Syuro untuk memperjuangkan salah satu kadernya agar dipilih menjadi cawapres Prabowo.
Hingga kini kalangan dalam PKS belum berniat mengincar bakal calon wakil presiden dari luar partai.
Indra Winardi, Pati, Jawa Tengah.